Keputusan Aa sudah bulat.
Supaya Aa tidak menyakiti Sopi lagi.
Kan, wah, kayak mak dulu.
Cara narik nafas Eros aja diatur, Pak.
Mereka itu teh keluarga Menak.
Gak seperti kita.
Supaya kamu bisa menyesuaikan diri.
Diajak baik kok gak mau.
Mungkin kemarin dia takut didesak nikah.
Semua orang pernah bikin salah, Sopi.
Cinta sejati itu teh banyak lika-likunya.
Ini salah satunya.
Kemet pasti nyesel udah nyakitin kamu.
Dia gak mau kehilangan kamu.

Kirain mau masuk.
Malah nungguin lagi.
Gimana cara putusinnya ya?
Jangan di sini atuh.
Abah nggak denger kok.
Abah saya emang jahat.
Sakit gak, Mbah?
Ke rumahnya Teros.
Suratnya mana, Doi?
Tadi sama siapa?
Enggak ada.
Jangan.
Jatuh kali.
Udah, kita cek dulu tuh.
Abah udah masuk.
Paling di dapur.
Sudah tidak mau menyakiti Sopi lagi.
Supaya tidak menyakiti Sopi lagi.
Aa sudah buat keputusan.
Yang bener, A.
Itu karena dia takut.
Abah.
Berani dia sama.
Abah.
Siniin atuh goloknya.
Golok gak menyelesaikan masalah.
Keputusan Aa sudah bulat.
Supaya Aa tidak menyakiti Sopi lagi.
Tuh kan, Pak, kayak mak dulu.
Gak bisa ngomong waktu dilamar Abah.
Sampai diputusin, Bang.
Mas Ovi diputusin.
Iya, kejar pakai golok.
Aduh, aduh, aduh.